Sementara itu, calon presiden nomor 01 Joko Widodo melanjutkan agenda kampanye di Kupang, Nusa Tenggara Timur.
Joko Widodo didampingi istri Iriana tiba di Stadion Sitarda Lasiana Kupang, NTT, Senin siang.
Karena NTT menjadi salah satu provinsi yang paling sering ia kunjungi selama menjabat sebagai presiden 4,5 tahun terakhir.
Keyakinan Jokowi juga didasari atas progres pembangunan bendungan yang dibangun di NTT.
Jokowi berjanji kepada negara warga NTT akan segera menyelesaikan 7 proyek bendungan yang ada di provinsi ini.
Untuk mengatasi masalah kekurangan air.
Karena di sini banyak sekali bendungan, banyak sekali program pemerintah yang belum kita resmikan.
Ingat, ada 7 bendungan di NTT.
Yang lain, provinsi yang lain itu paling-paling dapat satu bendungan, dapat dua bendungan, paling banyak di sini ada 7 bendungan.